Itu Lex, apa maksudnya kamu ngirim draft kontrak itu ke notarisku?
Iya, jelaslah. Aku kepingin melegalkan semua draft kontrak perusahaan ini.
Supaya kamu cepat mencairkan dana kamu ke perusahaan aku.
Ya tapi kamu gak bisa begitu dong, kamu gak bisa ngelangkahin aku.
Harus dapat persetujuan dari aku dulu dong.
Maksud kamu, supaya kamu bisa terus menunda-nunda pencairan dana itu ke perusahaan aku.
Buktinya apa? Sampai sekarang dana itu nggak cair juga kan ke perusahaan aku?
Atau apa perlu?
Aku sadar kok, Tante. Aku sadar kalau aku nggak bisa paksain perasaan Putri.
Karena cinta itu nggak harus memiliki.
Dan cinta itu memberi, bukan berharap untuk diberi.
Walaupun aku sama Putri cuma sahabat, bukan berarti aku nggak bisa melindungi Putri kan, Tante?
Gak bakal ada yang berubah dari aku, Tante.
Aku bakal selalu ada buat Putri.
Muka Putri yang luar biasa. Sama-sama, Tante. Oh ya, Tante pulang bareng aku ya. Soalnya nggak
Mungkin kan tante pulang sendiri malam-malam.
Kayak gini. Apalagi yang ngajak.
Gue lakuin sekarang bisa bikin lo bahagia, Put. Karena kebahagiaan.
kan tu ternyata kalian bersama tapi dua duanya gak divine
Rekaman.
Tapi kalau gini, kan gue bisa.
Cepetan. Bilang I love you too, pangeran. Kalau maksa sih? Kan kemarin gue juga udah ngomong. Masa iya gue
Salahnya kan kalau kita ngungkapin rasa.
Cinta kita ke pacar kita. Ya udah deh.
Ini apa-apaan sih, Lydia? Main nyelonong masuk gitu aja. Kalau mau masuk ketok pintu dulu dong. Kalau aku lagi
Aku kepingin melegalkan semua draft kontrak.
Perusahaan ini supaya kamu cepat mencari.
kan gak bisa di save rekaman suaranya
Kamu mau janji ke aku untuk nggak ngomong ke Rizky? Tentu, kamu pegang omongan aku. Aku
Persada milik Pak Alex sangat besar, Bu.
Kalau kita cairkan dana perusahaan.
Kita untuk membayar hutang mereka, yang ada perusahaan kita akan mengalami.
Kita bisa kontrol saham dan aset secara langsung. Dengan
Begitu, lambat laun PT Airlangga Persada akan

Menguntungkan. Prospek perusahaan Pak Alex sebenarnya bagus, Bu. Sayang.
Sekarang mereka terlibat dalam hutang. Saya yakin, Bu.
Kalau hutang-hutang mereka beres, perusahaan itu akan berjalan.
Dengan baik seperti.
Ide bagus.
Barkan bisnisku.
Aku akan ambil seluruh.